Pencipta serial animasi anak-anak terkenal SpongeBob SquarePants.
Stephen Hillenburg meninggal dunia.
Dilansir detik.com, Stephen Hillenburg wafat pada usia 57 tahun.
Yaitu penyakit dengan sel-sel dalam otak dan sumsum tulang mati secara perlahan.
Hillenburg sebelumnya telah mengumumkan menderita penyakit ini sejak tahun lalu.
Stephen Hillenburg terkenal lewat serial Nickelodeon yang diluncurkan sejak
SpongeBob menceritakan kisah spons berwarna kuning.
Dan kawan-kawannya yang tinggal di sebuah kota di kedalaman Laut Pasifik.
Serial tersebut hingga kini telah ditayangkan dalam lebih dari 60 bahasa.
Hillenburg juga dinominasikan 9 kali untuk meraih Emmy Awards.
Meninggalnya Stephen Hillenburg membawa duka mendalam bagi para penggemar kartun SpongeBob.
Stephen Hillenburg menjadi trending topic di berbagai media sosial.
Salah satunya di Twitter.
Salah satu penggemar SpongeBob asal Indonesia mengucapkan bela sungkawa.
Yang disertakan foto SpongeBob bersama teman-temannya yang sedang berduka.
Kemudian komikus asal Amerika Serikat Dave Sketch.
Mengunggah berbagai sketsa asli sejumlah karakter yang ada di serial SpongeBob.
Ada Patrick, Mr. Krab, Squidward, dan Sandy.
Hingga SpongeBob yang sebelumnya disebut SpongeBoy.
Sementara itu ada juga penggemar yang mencuitkan pengalamannya pada 2006.
Di mana ia menulis surat untuk Steven.
Dalam surat tersebut ia menyatakan sangat suka menggambar SpongeBob.
Tanpa menunggu lama, surat ini langsung dibalas Stephen.
Lengkap dengan foto SpongeBob bersama teman-temannya yang telah dibubuhi tanda tangan.